Aduh, ya ampun Mita, yang bener aja sih.
Lo tuh segitu gampangnya jatuh cinta sama orang yang lo gak kenal.
Gini, mendingan sekarang lo fokus sama kita ya, Mit.
Kita itu udah dihempas sana sini.
Lo gak sedih apa?
Terus Angelnya pindah sekolah.
Udah, terus kita sama Kinar.
Terus Kinar jadi males hangout sama kita.
Ada di sini. I. Ah iya, aku datang ke sini sekalian mau ngajuin Oki buat kerja di sini, Rai.
Kamu dari mana?
Aku habis ketemu sama Gino.
Ya, jadi tadi tuh Gino minta ketemuan sama aku.
Dia tuh cerita.
Kalau misalkan dia itu.

Dan dia itu diancam yang enggak-enggak sama Rey.
Oh, diancam.
Jadi waktu itu Gino sempet dipaksa sama Rey untuk masuk mobilnya.
Karena katanya Gino mau dibawa ke tempat sepi untuk digebukin.
Tapi pas di perjalanan.
Ternyata Rey nabrak seseorang.
Dan ternyata yang dia tabrak itu adalah Be.
Oh, kirain teh sudah tobat.
Ternyata masih tomat.
Oh, naon tomat?
Ya Allah.
Terus gimana, Rey?
Ya lumayan parah sih katanya Ki.
Tapi yang gue denger juga Gino sempat diancam kalau misalkan dia sampai lapor polisi.
Bukan, bukan. Maksud gue bukan kayak gitu.
Soalnya gue kan tahu kalau Bella di rumah sakit.
Cuma gue gak berani nengokin.
Oh, kalau misalkan itu ya yang gue denger sih parah banget, Ki.
Lumayan sih ya.
Makanya mending kalau kata gue, kalian mending cepet-cepet tengokin Bella deh.
Mending tengokin Bella juga ya.
Kenapa harus aku, Ray?
Ya kan Bella itu di Jakarta sendiri, A.
Dan dia itu pasti butuh dukungan dan support dari orang orang yang dia kenal.
Ya seenggaknya kan kalau misalkan Aa datang ke sana sedikit menghibur.
Kan Bella cinta sama.
Lu mendingan jengukin Bella deh. Siapa tahu dia juga butuh.

Masalahnya yang gue takutin kalau nanti Bella jadi salah paham aja.
Nanti dia pikir gue ngasih harapan lagi ke dia.
Ya kan kasian dia juga nanti.
Yaudah gini aja, Al. Ini kan niatnya buat nolongin orang.
Lagian Om Diding kan suka ngajarin kalau misalkan kita itu harus tolong menolong.
Itu kan yang diajarin dalam agama.
Kamu sekarang nengok tuh si Neneng siapa itu namanya?
Neng Bella ya.
Mumpung ada kesempatan ya.
Cuman ingat, jaga jarak aman.
Ulah antel-antelan. Ya.
Aduh, gimana ya?
Apa mending gak usah aku.
Ya udah gini aja, kalau misalkan emang keberatan, kalau misalkan harus ke sana nengok sendiri.
Gimana kalau bareng bareng aja?
Udah mending kayak gitu aja ya.
Koran yang banyak iklan lowongan kerja di mana ya?
Sebentar ya, Bang.
Jadi yang banyak lowongan kerjaannya gitu loh, Mam.
ini berapa nih
Bang, bang, pinjem ballpoint boleh nggak?
Nah, makasih ya.
Itu lucu banget.
Tahu gue juga.
Sorry ya nggak sengaja keinjek tadi.
Gue gak sengaja, soalnya gue lagi gak lihat.
Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Mau injek lagi juga nggak apa-apa kok. Serius.
Yaudah, kalau emang gak apa-apa, gue masuk dulu ya. Sekali lagi sorry ya, nggak sengaja keinjek.
Mita, lo tuh kenapa sih tadi? Sakit ya? Panas ya?
Ya ampun, Epo. Lo gak lihat apa kalau cowok tadi tuh ganteng banget?
Ya terus kenapa kalau ganteng?
Kayaknya gue jatuh cinta deh sama dia.
Aduh, ya ampun Mita, yang bener aja sih.
Lo tuh segitu gampangnya jatuh cinta sama orang yang lo gak kenal.
Gak bisa lihat cowok dikit aja langsung suka, langsung naksir.
Gini, mendingan sekarang lo fokus sama kita ya, Mit.
Kita itu udah dihempas sana sini. Lo gak sedih apa?
Dulu kita sama Angel. Terus Angelnya pindah sekolah. Udah, terus kita sama Kinar.
Terus Kinar jadi males hangout sama kita gara-gara jadian sama Tristan.
Mana prestasi kita B aja lagi.
Terus yang lebih parahnya lagi, lo berharap jadi pacarnya dia.
Oh my God, bangun dong, jangan mimpi.
Duh, cinta itu kan soal hati.
Yuh, sok bijak banget lu. Sadar dong, Mbak, lo tuh gak bisa dapetin cowok luar biasa kayak gitu.
Eh, ganteng atau enggaknya itu bukan patokan.
Jodoh atau bukan. Lagian ya, lihat aja.
Kalau gue sampai ketemu sama cowok itu tadi, berarti namanya gue jodoh.
Kayak di film itu.
Jodoh sama ngarep tuh beda, keles.
Maaf, kami memang lagi butuh waiters.
Aduh Pak, tolong Pak diusahain.
Maaf, nggak bisa. Silahkan cari tempat yang lain aja.
Ya sudah kalau gitu, terima kasih ya Pak. Saya permisi.
Itu kayaknya Dan.
Nah, ini Bang.
Latihan.
Lintan, lintan, lintan.
Kejar, kejar.
Hei, keluar.